Lihatlah Dinda, putra putri kita.
Sudah berhasil menguasai jurus-jurus yang hebat.
Pajajaran akan berjaya di tangan mereka.
Amin, Kakanda. Tidak. Untuk mencuri.
Ada apa ini?
Kenapa keadaan di sini tampaknya sedang panik?
Paman Amuk Marugul.
Ada dua orang penyusup yang masuk ke dalam istana.
Tetapi mereka sekarang sudah pergi dari sini.
Dua orang penyusup.
Penyusup itu mengganggu ketentraman istana Pajajaran.
Semoga penyusup itu cepat ditemukan.
Terima kasih, Paman Amuk Marugun.
Kalau begitu aku mohon diri.
Dua orang penyusup.
Aku harus menemukan para penyusup itu.
Mereka pasti memiliki niat jahat.
Ajak bekerja sama dengan Prabu Amuk Marugul.
Kami sudah mengelilingi setiap sudut istana.
Tapi kami tidak bisa menemukan jejak penyusup itu, Raden.
Kami juga sudah memeriksa sisi gerbang yang lainnya.
Tapi kami tidak melihat hal yang mencurigakan, Raden.
Tidak apa-apa, Paman.
Kalau begitu, kalian semua sekarang kembali ke tempat penjagaan masing-masing.
Biar aku yang meriksa yang lain.
Kenapa jadi seperti ini?
Kakiku sakit sekali.
Sini aku bantu, Rai.
Jagat Dewa Batara.
Aku tidak menyangka.
Kamu menjadi seperti ini?
Ini gara-gara Prabu Siliwangi.
Kamu menjadi menderita seperti ini, Rai?
Benar-benar kurang ajar.
Aku takut ini berlangsung selamanya.
Jika ini terus terjadi.
Aku tidak layak lagi menjadi seorang ratu, Raka.
Adikku tercinta, Rai Kentring Manik.
Kamu jangan berbicara seperti itu.
Jika aku sudah tidak menjadi ratu lagi.
Putraku juga tidak layak menjadi seorang putra mahkota.
Pernahkah Raka berpikir ke arah sana?

Aku
Aku
Aku akan menang.

Aku akan menang.

Aku akan menang.

Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku.

aku tidak mau berpikir seperti itu

Gerakan Yunda cepat sekali.
Gerakanmu juga hebat sekali.
Kalian.
tadi aku hampir saja huala

Lebih baik sekarang kita berlatih bersama.
Aku
Sudah berhasil menguasai.
Jurus-jurus yang hebat.
Pajajaran akan berjaya di tangan mereka.
Tidak.
Pajajaran tidak boleh jatuh ke tangan mereka.
Akulah yang kelak harus berkuasa di Pajajaran.

Hampir mengenai.
Jangan-jangan ada penyusup yang
Aku
Aku harus membantu Rai Kian Santang untuk menemukan penyusup itu.
Aku sangat yakin penyusup itu tidak akan bisa pergi jauh dari tempat ini.
Rai Kian Santang.
Aku harus segera membantunya.
Aku tidak mungkin bisa mengalahkan Kian Santang saat ini.
Sebaiknya aku pergi dulu.
aku akan pergi dulu
aku akan pergi dulu
aku akan pergi dulu